Selamat pagi, Anda menyaksikan program Indonesia Forward edisi mendorong kepemimpinan perempuan dalam penanggulangan bencana bersama saya Lucia Saharwi.
Perempuan memiliki peran penting dalam penanggulangan bencana.
Untuk mendukung peran serta dan kepemimpinan mereka, Yayasan Plan Internasional Indonesia berkolaborasi dengan ADRA Indonesia, MDMC, Red R, dan Pujiono Center.
Proyek ini bertujuan melatih para perempuan dalam meningkatkan keselamatan dan kesiagaan bagi para korban bencana.
Lalu seperti apa peran penting mereka dalam penanggulangan bencana?
Sudah hadir di studio saat ini dua narasumber kami.
Bapak Lili Kurniawan, Sekretaris Utama BNPB, dan Ibu Dini Widiastuti, Direktur Eksekutif Plan Indonesia.
Selamat pagi Pak Lilik, Bu Dini.
Selamat pagi, Pagi, Mbak Lucia.
Sehat-sehat ya Bapak, Ibu.
Ya, ini kita bicara soal peran perempuan ini dalam penanggulangan bencana.
Bu Dini, seberapa penting sih kepemimpinan wanita ini dalam penanggulangan bencana?
Penting sekali, Mbak Lucia.
Karena perspektif perempuan harus masuk di dalam penanggulangan bencana.
Kalau kita lihat datanya, itu tentu saja kalau terjadi situasi bencana bukan hanya laki-laki.
Tapi perempuan justru kadang lebih banyak perempuan yang menjadi korban.
Ada data yang menunjukkan bahwa perempuan dan anak itu 14 kali lebih rentan lebih apa untuk meninggal pada saat keadaan bencana.
Nah, ini memang kerentanan itu berbagai macam ya.
Mungkin karena kurangnya informasi.
Tapi juga karena ada peran-peran perempuan untuk melindungi keluarga, anak ya.
Yang menyebabkan mobilitas mereka itu terhambat ya.
Ketika mereka dalam kondisi bencana harus cepat melarikan diri seperti itu.
Oleh karena itu penting sekali untuk perempuan tahu apa yang harus dilakukan.
Dan juga ketika sudah terjadi bencana, pada saat penanganannya itu perspektif mereka betul-betul diperhatikan terhadap misalnya perlindungan.
Kemudian juga kebutuhan kebutuhan praktisnya.
Misalnya dalam situasi bencana bahwa air itu sangat diperlukan misalnya ya.
Untuk kesehatan menstruasi, untuk juga kesehatan anak dan keluarga.
Nah, ini biasanya jadi peran peranan perempuan yang apa namanya menonjol.
Oleh karena itu perspektif mereka kalau tidak masuk ke dalam penanggulangan bencana.
Dan mereka tidak ambil turut dalam kepemimpinan ya.
Baik itu formal ataupun informal.
Menyebabkan penanggulangan bencana menjadi kurang efektif menurut kami.
Kalau Anda melihat sebenarnya saat ini apa saja sih celah-celahnya sehingga bisa mendorong kepemimpinan wanita dalam penanggulangan bencana ini?
Yang pertama tadi informasi.
Yang mungkin belum menjangkau sepenuhnya kepada perempuan.
Karena mungkin apa namanya platform komunikasinya yang berbeda.
Kemudian bukan cara penyampaiannya yang juga harus menyasar kepada perempuan yang secara lebih efektif.
Kemudian juga dalam pelatihan pelatihan nih, Mbak Lucia, kalau misalnya perempuan tidak dilibatkan.
Bagaimana bisa memastikan bahwa kalau itu terjadi di rumah?
Dan kebetulan misalnya suaminya tidak ada atau laki-laki tidak ada di rumah.
Itu mereka bisa cepat tanggap gitu ya, mengerti apa yang harus dilakukan.
Nah, ini penting sekali, apa namanya, ada pelatihan-pelatihan juga yang menyasar juga perempuan-perempuan di semua tingkat ini.
Dari desa, kabupaten dan seterusnya.
Dan kalau bisa memang lebih banyak lagi yang turut di dalam struktur juga untuk kepemimpinannya.
Kalau Pak Lilik dari BNPB ini bagaimana?
Setuju nggak dengan apa yang ada dipikirkan oleh Ibu Lilik ya dari plan ini?
Bahwa perempuan itu memegang peranan penting dalam penanggulangan bencana.
Ya, ini sebenarnya salah satu strategi dalam penanggulangan bencana.
Itu adalah bagaimana melibatkan semua pihak.
Dan terutama adalah pihak-pihak yang menjadi kunci.
Dari upaya upaya penyelamatan.
Kita di BNPB ini sudah berapa kali ya, mungkin berpuluh-puluh kali melihat.
Juga ya bisa merasakan juga bahwa sebenarnya banyak korban bencana itu adalah perempuan dan anak-anak.
Seperti tadi disampaikan.
Saya kira ada beberapa cerita-cerita yang di mana kita sering menemukan.
Seorang ibu memeluk anaknya dalam kondisi meninggal karena tertutup oleh tanah longsor.
ini sangat banyak
nah juga bagaimana seorang perempuan tidak tega untuk meninggalkan orang tuanya yang mungkin sakit atau tidak bisa bergerak
Bagaimana seorang perempuan.

Meninggalkan orang tuanya yang mungkin sakit atau tidak bisa bergerak. Nah, itu kita lihat sebagai salah satu contohnya di Semeru. Nah,

bagaimana menguatkan peran peran perempuan yang mungkin sakit atau tidak bisa bergerak nah ini kita perlu mencari strategi
Supaya mereka memiliki keterampilan, ketangguhan, keahlian untuk kemudian bisa selamat dari bencana.
Nah, ini yang kemudian kita dorong menjadi salah satu strategi dalam penanggulangan bencana.
Dan ini dilakukan oleh BNPB dengan program yang namanya Keluarga Tangguh Bencana.
Oke, jadi ini melibatkan wanita dalam keluarga tersebut begitu ya, Pak Lilik ya?
Jadi perempuan itu, wanita itu nanti akan menjadi agen perubahan yang ada di rumahnya masing-masing.
Mereka bisa merencanakan ke mana jalur evakuasi untuk keluarga, mengajak keluarganya untuk berlatih begitu.
Ke tempat yang sudah dituju manakala ada informasi-informasi dari pemerintah terkait dengan peringatan dini.
Sehingga ujungnya mereka akan selamat.
Oke, kalau dari Plan Indonesia sendiri bagaimana?
Implementasi program apa yang supaya bisa menghadirkan perempuan-perempuan sebagai pemimpin begitu?
Sebenarnya programnya cukup banyak, Mbak Lucia.
Jadi yang tadi dikatakan LLDPP itu adalah salah satunya untuk memastikan adanya kepemimpinan lokal.
Karena kalau dan juga kepemimpinan perempuan yang didorong untuk masuk dalam kepemimpinan lokal penanggulangan bencana.
Karena ketika terjadi bencana.

mengatur penanggulangan bencana karena ketika terjadi bencana
Yang pertama-tama harus apa namanya?
Mengatasi dan bergerak dari diri sendiri, keluarga, lingkungan ya.
Kan tidak mungkin harus menunggu dulu nih dari nasional gitu ya.
Tapi memang dari desa dan kabupaten itu harus segera bergerak.
Itu yang kami dorong.
Bersama mitra-mitra yang tadi sudah disebutkan.
Adra, Pujiono Center, Red R, dan MDMC.
Tapi memang ada kemudian kerja-kerja yang berkelanjutan, Mbak.
Di tingkatan apa namanya komunitas dan juga di sekolah.
Sebenarnya untuk supaya kesadaran kesiapsiagaan bencana itu masuk di semua lini.
Dan peran perempuan dan anak juga ya.
Ini sangat besar sekali. Dari hal yang terkecil tadi sudah disampaikan oleh Pak Lili.
Tapi juga misalnya mempersiapkan tas untuk siap siaga bencana.
Nah, ini yang siap diangkut ketika.
Setiap saat begitu ya.
Saat, apakah itu gempa atau banjir.
Jadi ibu tahu gitu ya, ayah juga tahu.
Tapi penting untuk semua.
Orang di dalam keluarga itu tahu apa yang harus dilakukan.
Nah, dari BNPB sendiri bagaimana Pak Lilik mengakomodir LSM-LSM dalam berinisiatif untuk penanggulangan bencana begitu?
Ya, ini masalah komunikasi.
Kami sering berkomunikasi, bahkan kita memiliki event-event bersama.
Misalnya nanti 26 April itu adalah hari kesiapsiagaan bencana.
Kita berlatih bersama seluruh masyarakat Indonesia.
Tanggal 26 April biasanya jam 10 pagi itu kita mukul kentongan bersama-sama.
Nah, kemudian setelah itu kita berlatih setiap rumah itu untuk pergi ke tempat yang aman di sekitar rumah mereka.
Nah, itu pun mereka sudah rencanakan sendiri.
Dan itu dilatihkan.
Kemudian juga untuk bulan Oktober itu ada bulan pengurangan risiko bencana.
Biasanya kami berkumpul mendiskusikan mengenai program-program yang terkait dengan pengurangan risiko bencana.

Adalah menyasar mengenai peran-peran perempuan dalam penanggulangan bencana.
Oke, nah terkait dengan program yang sedang LDPP itu tadi ya.
Pak Lilik melihatnya bagaimana?
Nah, ini adalah satu langkah yang bagus ya.
Saya kira karena memang dibutuhkan satu leader ya di antara sekian banyak komunitas.
Mungkin perempuan itu harus ada yang kemudian maju ke depan untuk kemudian didengar oleh perempuan yang lain.
Dan saya melihat aktivitas aktivitas perempuan itu sangat banyak.
Mulai dari arisan misalnya sampai dengan yang misalnya nyari kutu gitu.
Nah, itu yang kemudian harus ada yang kemudian di dalam komunitas komunitas itu untuk menjadi local leadernya.
Yang kemudian secara fasih dia akan bicara mengenai kalau ada bencana kita sudah siap belum kira-kira.
Apa yang kemudian harus kita siapkan?
Informasi apa yang harusnya kita butuhkan untuk itu.
Nah, inilah yang hal-hal kecil seperti itu yang sebenarnya akhirnya nanti akan menumbuhkan namanya budaya sadar bencana.
Jadi budaya sadar bencana itu bukan project ya, tapi dia suatu gerakan.
Nah, gerakan ini baru bisa kita bikin kalau kemudian kita punya pemahaman yang sama.
Kita punya satu tekad yang sama yang kita ingin bahwa kita harus selamat.
Karena selamat itu adalah hak semua masyarakat.
Nah, tinggal bagaimana mereka memanfaatkan hak itu untuk mendapatkan akses informasi, untuk mendapatkan pengetahuan.
Mendapatkan pelatihan dan juga tentu saja mendapatkan sosialisasi, edukasi dan sebagainya.
Oke, tadi Pak Lili sempat mengatakan bahwa dari BNPB sendiri juga ada program seperti itu ya.
Apa namanya tadi, Pak?
Keluarga Tangguh Bencana.
Keluarga Tangguh Bencana.
Nah, ini sejauh ini bagaimana implementasi?
Di lapangan, Pak?
Ya, implementasinya sekarang kita mengajak sebenarnya kalau di nasional kita mengajak ibu-ibu Dharma Wanita untuk menjadi agent of change.
Mereka menjadi agen perubahan yang kemudian turun ke pemukiman pemukiman mereka masing masing untuk kemudian mengajak semua perempuan perempuan untuk menjadikan keluarganya menjadi keluarga tangguh bencana.
Tetapi di lapangan.
Daerah rawan bencana.
Kita juga membentuk itu.
Mulai ada stepnya sebenarnya.
Kita mulai dari desa tangguh dulu.
Desanya kalau dalam level desa sudah menjadi desa yang tangguh.
Maka desa yang tangguh itu akan memfasilitasi keluarga keluarga yang ada di desa desa yang rawan bencana tadi menjadi keluarga tangguh bencana.
Kalau di sana ada sekolah, mereka akan ikut memfasilitasi sekolahnya menjadi satuan pendidikan aman bencana.
Tempat-tempat ibadah yang ada di desa tangguh itu akan menjadi tempat ibadah yang nanti akan menjadi tempat ibadah tangguh.
Termasuk pasarnya juga harus tangguh.
Nah, ini adalah obyek obyek yang kita perkuat ketangguhannya dengan memulai dengan apa sih kira kira resiko yang ada di tempat itu.
Kalau misalnya ibu-ibu pergi ke pasar.
Ke pasarnya itu nggak lama.
Paling setengah jam begitu.
Tapi kan kita nggak pernah tahu bencana seperti gempa bumi.
Berapa waktu lalu di Aceh misalnya, itu memporak-porandakan pasarnya.
Sehingga banyak sekali korban dan terutama ibu-ibu yang baik yang dia berdagang maupun dia yang akan membeli belanja di sana.
Nah, itu sama halnya dengan anak-anak kita.
Anak-anak kita berapa jam dia ada di sekolah.
Kita nggak pernah tahu.
Pada saat itu ada gempa misalnya.
Sekolah mereka ambruk dan sebagainya.
Tempat-tempat kita beraktivitas ini.
Dengan manajemen yang bagus.
Nah, biasanya peran perempuan di sini ini luar biasa.
Maka tadi kita mendukung program-program ini untuk kemudian memperkuat kapasitas para perempuan untuk menjadi local leader.
Jadi program seperti LLDPP ini sejalan dengan keluarga tangguh bencana begitu ya.
Nah, ini bagaimana supaya di lapangan tidak saling menutupi begitu?
Sebenarnya tidak saling.
Bukan saling menutup.
Karena sebenarnya yang namanya keluarga itu kan memang di semua ada ya.
Jadi bagaimana caranya saja sebenarnya.
Dan kita sudah bicara jauh-jauh hari bahwa memang nanti akhirnya kita akan membuat namanya masyarakat tangguh yang harus kita ciptakan.
Nah, masyarakat tangguh itu dimulai dari berbagai tempat yang ada di sana.
Dan program-program ini salah satunya sebenarnya untuk melengkapi.
Ini adalah kepingan-kepingan sebenarnya.
Pasal-pasal yang nanti kita akan menuju ke keluarga tangguh tadi.
Bu Dini, LLDPP ini kan sudah berjalan 1 tahun lebih begitu ya Bu.
Sejak 2020 ya.
2 tahun ya.
Ada rencana untuk terus diperpanjang atau bagaimana?
Kalau programnya sendiri memang sudah selesai.
Tetapi kerja kerjanya untuk penguatan kapasitas lokal itu terus, Mbak.
Jadi memang tidak bisa musiman.
Karena kita tidak pernah tahu.
Kapan itu bencana akan terjadi dan di mana.
Jadi harus selalu siap sedia.
Jadi semua lini masyarakat dan selalu harus di apa ya?
Selalu ada refresher gitu.
Diulang lagi untuk pelatihannya.
Karena kan apa namanya selalu dibutuhkan untuk selalu siaga.
Sejauh ini peran perempuan seperti apa sih dalam hal penanggulangan bencana?
Kita akan bahas lebih lanjut nanti.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami masih akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama Indonesia Forward.
Kita lanjutkan perbincangan bersama Bapak Lili Kurniawan, Sekretaris Utama BNPB.
Dan Ibu Dini Widyastuti, Direktur Eksekutif Plan Indonesia.
Bu Dini, kalau Anda melihat sebenarnya sejauh ini peran perempuan seperti apa sih yang dibutuhkan dalam kepemimpinan untuk penanggulangan bencana begitu?
Pertama-tama sebenarnya sebelum kita bicara kepemimpinan perempuan, kita bicara partisipasi dulu.
Partisipasi dalam arti turut menyuarakan apa yang menjadi concern, apa yang menjadi kebutuhan perempuan pada saat bencana itu terjadi.
Nah, mungkin ada beberapa kebutuhan perempuan yang kerap tidak apa ya, tidak menjadi perhatian atau kurang apa disuarakan oleh kalau hanya laki-laki.
Misalnya nih Mbak Lucia.
Misalnya kebutuhan perempuan untuk kesehatan dan juga kebersihan menstruasi.
Bahwa pada saat terjadi bencana.
Perempuan, anak-anak perempuan ya, remaja yang menstruasi itu kan memerlukan juga sanitary pad ya.
Nah, ini biasanya tidak masuk nih di dalam paket. Nah,
Tidak dipikirkan bagaimana mereka perlu menjaga kebersihan, air bersih untuk itu gitu ya.
Lalu juga misalnya di tempat-tempat pengungsian itu diperlukan penerangan.
Karena kalau tidak mereka lebih rentan terhadap kekerasan dan kekerasan seksual ya.
Misalnya mau ke.
Toilet umumnya itu gelap, remang-remang begitu.
Atau tidak tertutup sehingga mereka rawan gitu ya.
Atau di tempat shelternya itu bisa saja terjadi kekerasan.
Nah, ini kalau sudah terjadi, apa yang kemudian treatment terhadap para perempuan dan anak juga ya sering menjadi korban.
Ada kebutuhan untuk psikososial support ya, dukungan.
Sehingga nah itu hal hal seperti itu yang biasanya disampaikan oleh perempuan.
Ini yang kenapa perempuan sangat dibutuhkan ya pada saat penanggulangan bencana. Lainnya.
Nah, bagaimana menghadapi tantangan dalam hal kepemimpinan perempuan ini?
Ya, yang pertama tentu saja harus mulai dulu diajak.
Jadi mulai dulu masuk ke dalam ruangan, ikut mendengar.

Lalu kemudian baru menyampaikan, didorong untuk difasilitasi.
Untuk menyampaikan pendapat mereka, concern, perspektif perempuan bisa mulai masuk seperti itu.
Nah, itu memang upaya-upaya yang harus ada, memang affirmative action sih, Mbak Lucia, dari semua pihak.
Jadi jangan cuma berpikir ya sudah kan nanti perempuan nanti ada laki-laki atau orang lain yang melindungi.
Pada kenyataannya kan harus siap siaga dalam kondisi apa pun dan sering kali tidak ada nih laki-laki yang melindungi ya.
Jadi perlu itu selalu siap siaga.
Mereka harus menyuarakan kepentingannya apa begitu.
Karena itu harapannya bisa lebih efektif lagi untuk kesiapsiagaan bencana dan juga nanti ketika respons.
Oke, kalau kita bicara soal LLDPP, apa saja pencapaian yang sudah dilakukan dalam program ini?
Ya, saat ini selain kami juga apa ya senang bahwa sudah ada partisipasi yang lebih gitu.
Dari para perempuan di tiga daerah tersebut, tapi juga para pengambil kebijakan ya.
Dari dinas-dinas terkait itu sudah lebih sadar, oh ya kenapa ya, apa perlu gitu ya perempuan.
Kenapa mereka harus diturut sertakan, diikut sertakan dalam perencanaan penanggulangan bencana.
Semua memiliki peran berdasarkan strength-nya masing-masing.
Lalu kemudian juga melalui program itu kami sudah menghasilkan beberapa modul dan panduan yang harapannya bisa digunakan untuk teman-teman dan Pemda ya.
Dan kelompok-kelompok yang mempersiapkan.
Penanggulangan bencana di seluruh Indonesia.
Oke, ada 3 provinsi yang sudah menerapkan LLDPP ini.
Banten, Nusa Tenggara Barat, dan Sulawesi Tengah.
Oke, nah ini ada hambatan apa yang dihadapi di lapangan, Bu Dini?
Hambatannya memang karena ini sebenarnya sesuatu yang apa namanya di Indonesia ini kadang-kadang kita menunggu.

Teman-teman daerah kadang menunggu.
Instruksi dari pusat begitu ya.
Jadi harus memang ada shift mindset bahwa ya sudah, ini memang harus memperkuat kapasitas di lokal.
Jadi nggak bisa nunggu terus instruksi.
Lalu kemudian di beberapa tempat juga mungkin masih ada norma yang apa ya, kalau perempuan itu nggak bisa memimpin begitu ya.
Jadi sebagai penerima manfaat saja.
Nah, ini adalah hambatan-hambatan.

Pada umumnya sebenarnya lebih banyak keterbukaan sih.
Karena ini daerah-daerah yang pernah mengalami bencana dalam beberapa tahun terakhir ya.
Jadi masih fresh di dalam memorinya dan sebenarnya sudah mulai ada kesadaran bahwa ya semua harus bergerak.
oke pak lilik dari bnpb sendiri anda melihat apa sih yang membedakan pendekatannya kalau perempuan yang mendekati korban begitu dibandingkan laki laki
BNPB sendiri, Anda melihat apa sih yang membedakan pendekatannya kalau perempuan yang mendekati korban begitu dibandingkan laki-laki?
Ee.
Ini dalam konteks tanggap darurat ya.
Jadi kalau di dalam tanggap darurat ini memang ada beberapa pekerjaan-pekerjaan atau aktivitas yang memang sangat berbeda satu dengan yang lain.
Misalnya ada kejadian banjir bandang misalnya, kemudian ada korban yang tidak ditemukan.
Berarti harus ada orang yang melakukan pencarian dan penyelamatan di sana.

Didominasi oleh laki-laki yang pekerjaan seperti ini.
Tapi kemudian ada juga yang kemudian setelah ada kejadian bencana, ada pengungsian.
Nah, ini pengungsian ini sebenarnya juga aktivitasnya juga banyak.
Ada masalah psikososial. Ini perempuan.
kemudian menghandle mengenai anak anak yang mungkin sekolahnya juga rubuh

Handle mengenai anak-anak yang mungkin sekolahnya juga rubuh. Jadi ada sekolah darurat, itu perempuan ada di situ.
kemudian menghandle mengenai anak anak yang mungkin sekolahnya juga rubuh jadi ada sekolah darurat itu perempuan ada di situ

Laki-laki juga ada, perempuan juga ada.
Nah, kemudian masalah masalah yang terkait dengan kesehatan.
Kesehatan juga demikian, kesehatan juga 50-50.
Laki-laki dan perempuan yang saya amati terbagi habis di situ.
Tetapi untuk terapinya itu biasanya perempuan ada di sana.
Nah, pekerjaan pekerjaan yang ini sebenarnya cukup banyak melibatkan perempuan sekarang ini.
Tinggal bagaimana sebenarnya yang sulit bagi kita adalah bagaimana memberikan kapasitas mereka meningkat kapasitasnya.
Sehingga mereka mampu melakukan apa yang kita harapkan dalam konteks darurat tadi.
Bagaimana BNPB ini memastikan dan mendorong ya bahwa ada koordinasi dan regulasi untuk memastikan kepemimpinan perempuan di dalam hal penanggulangan bencana ini?
Ya, kami sudah memiliki peraturan kepala BNPB.
Peraturan.
Nomor 13 tahun 2014 tentang pengarusutamaan gender untuk penanggulangan bencana.
Nah, di situ memang diatur bagaimana melibatkan atau mengajak perempuan dalam terutama dalam penanggulangan bencana.
Penanggulangan bencana tidak semuanya ada di situasi darurat.
Pada saat sebelum ada bencana, itu ada prabencana, itu banyak hal yang bisa dilakukan di situ.
Tadi kami sampaikan salah satunya adalah pembentukan desa tangguh bencana tadi.
Destana itu fasilitatornya itu 50-50, laki-laki dan perempuan.
Kemudian juga yang kaitannya dengan aktivitas yang ada di tempat-tempat berkerumun tadi.
Mereka ada di sekolah, ada di rumah. Kalau di rumah tadi keluarga tangguh bencana.
Kalau di sekolah namanya Satuan Pendidikan Aman Bencana.
Nah, ini.
Peran-peran itu yang kemudian kita atur.
Dan memang banyak sekali aktivitas aktivitas perempuan yang terkait dengan hal itu.
Dalam implementasi desa tangguh bencana ini sejauh ini ya Pak ya.
Apa saja yang Bapak lihat mesti harus diperbaiki dan hambatan-hambatannya?
Ya, karena tidak semua desa itu ada di daerah rawan bencana.
Tetapi ada desa yang lebih dari satu ancaman bencana.
Dia sudah rawan banjir, rawan longsor.
Ada di sekitar gunung yang aktif misalnya.
Nah, ini tantangannya adalah bagaimana sebenarnya masyarakat itu dapat atau mampu untuk mandiri.
Karena kami memberikan ada indikator ya yang namanya masyarakat tangguh bencana itu.
Apabila satu, mereka pertama harus mendapatkan akses informasi.
Itu tanggung jawab pemerintah untuk memberikan informasi.
Sebentar lagi ini musim hujan, biasanya daerah desa ini rawan banjir misalnya.
Maka harus melakukan ini, ini, informasi.
Yang kedua adalah daya antisipasi.
Masyarakat harus mampu untuk kemudian mengantisipasi hasil informasi itu.
Informasi itu kan hanya memberikan ya semacam informasi ya, pengetahuan ya.
Tapi kalau kemudian tidak ditindaklanjuti jadi percuma di situ.
Jadi harus ada pelatihan-pelatihan begitu?
Nanti kemudian ada daya proteksi.
Bagaimana mereka memproteksi.
Mereka mampu nggak melawan?
Melawan atau menghindar.
Pertanyaannya kan itu.
Kalau misalnya itu daerah rawan gunung api misalnya.
Ya mereka harus menghindar dong.
Mereka nggak mungkin melawan.
Tetapi kalau kemudian itu hanya banjir, mereka mampu melawan.
Dengan cara apa?
Misalnya menaikkan rumahnya dan sebagainya.
Kemudian yang berikutnya adalah daya adaptasi.
Mereka harus mampu mengadaptasi karena dia tinggal di situ.
Dan terakhir dia daya lenting.
Itulah ciri masyarakat tangguh kita yang sebenarnya peran peran perempuan di situ itu sangat banyak.
Tapi kan kita lihat kebanyakan pada saat kejadian banyak yang tidak siap begitu.
Nah, ini kira-kira jadi masalahnya di mana, Pak?
Jadi bencana itu tidak datang setiap hari.
Maka sebenarnya selalu dan selalu kita mengingatkan.
Apalagi pada saat musim-musim tertentu.
Daerah yang rawan banjir pada saat sudah mulai musim penghujan itu selalu diingatkan.
Dilatihkan di situ.
Dicek lagi jalur-jalur evakuasinya.
Nah, inilah yang harapannya mereka sudah siap.
Nah, kesiapan itu kadang-kadang kita terlena karena lupa.
Karena tadi, wah ini biasanya tidak terjadi sampai di sini.
Nah, bencana itu sangat dinamis.
Yang tahun ini tidak terjadi, ya mungkin tahun depan terjadi.
Nah, ini kadang-kadang karena sudah merasa kami aman di sini.
Nah, ini kemudian mereka tidak siap.
Sehingga pada saat bencana terjadi.
Korbannya yang terjadi sangat banyak.
Bu Dini, selain bencana yang memang selalu terjadi tanpa terduga begitu ya.
Ditambah lagi saat ini kita mengalami masa pandemi gitu.
Nah, ini bagaimana Anda melihat penanganan masalah bencana di saat pandemi seperti ini?
Ini bertambah apa ya, menantang gitu ya.
Dan ini kami juga punya pengalaman langsung.
Mbak Lucia, di Plan Indonesia kami merespon bencana ya.
Badai Seroja misalnya ya.
Di Lembata kemarin.
Dan berusaha untuk terus apa namanya juga menerapkan protokol kesehatan.
Prokes itu tidak mudah gitu ya.
Jadi tambahan lagi.
Selain paket-paket apa namanya.
Yang dibutuhkan.
Bukan, tapi juga ini juga memastikan ada masker di dalamnya.
Kemudian juga sarana untuk cuci tangan.
Dan selalu mengingatkan begitu.
Tapi memang itu menjadi tambahan resiko.
Yang memang harus diperhitungkan ya.
Nah, memang apa namanya, kesulitannya seperti itu.
Oleh karena itu.
Kata kuncinya tadi memang informasi, edukasi, edukasi.
Terus menerus di dalam bahasa juga ini penting nih, Mbak Lucia.
Karena kita di Indonesia ini bahasanya berbagai macam.
Nah, jangan sampai bahasa yang disampaikan.
Itu juga dalam bahasa yang kurang dimengerti.
Jadi kalau bisa dibumikan.
Sehingga komunitas masyarakat itu paham gitu.
Dan kemudian juga apa namanya?
Metode penyampaiannya seperti apa gitu ya.
Kalau memang itu lewat toa masjid ya Pak Lili.
Ya, bagus gitu kan.
Atau untuk warningnya pakai kentongan atau apa.
Jadi ada kearifan lokal yang bisa juga harus diterapkan.
Nah, ini kan nggak semuanya punya apa namanya.
Punya HP terus bisa lihat.
Alert warningnya BNPB atau BMKG gitu ya.
Nah, ini harus ada penyesuaian-penyesuaian.
Memang tantangannya di Indonesia ini kita sangat diverse.
Ini negara besar sekali.
Jadi untuk kesiapsiagaan penanggulangan bencana itu mungkin lebih rumit kadang ya.
Dibandingkan negara negara lain.
Tetangga tetangga kita begitu ya.
Jadi ya harus siap dan ya siap tempur terus ya Pak.
Nah, edukasi dari Play Indonesia seperti apa, Bu Dini?
Kalau kami selain yang misalnya dengan LLDP ini.
Yang ini menyasar kepemimpinan lokal.
Jadi dengan BNPB.
Kemudian juga dengan pemerintah, dinas-dinas terkait, misalnya dinas sosial ya.
Kemudian kalau itu dengan apa?
Dengan KPPA juga.
Dinas KPPA di daerah gitu ya.
Kita juga ada program menyasar sekolah.
Jadi tadi satuan pendidikan yang aman.
Seperti dikatakan Pak Lili tadi gitu.
Karena anak-anak juga sebenarnya bisa menjadi champions.
Mereka bisa membagikan pengetahuan mereka untuk kesiapsiagaan bencana kepada orang tuanya.
Kepada ibunya dan adiknya gitu ya.
Misalnya bagaimana mempersiapkan tas ya siap bencana gitu ya.
Dan ketika terjadi bencana di sekolah gitu, mungkin banjir ataupun apa namanya gempa.
Mereka tahu apa yang harus dilakukan.
Kalau anak-anak di Jepang kan dilatih tuh.
Dari kecil ya.
Sudah dilatih di sekolah begitu.
Iya, ini memang kita harus terus budayakan.
Selain itu juga memastikan juga sekolahnya sendiri bangunannya itu aman dari bencana.
Karena kalau tidak, suatu bencana yang sebenarnya tidak harus memakan korban yang banyak gitu ya.
Bisa menjadi banyak karena memang apa ya?
Layak begitu bangunannya tidak layak.
Itu kami temui ketika di NTB, Pak ya.
Gempa itu terjadi.
Jadi banyak yang harus dibenahi begitu ya.
Banyak yang harus dibenahi.
Oke, kita masih akan membahas ini lebih lanjut lagi nanti.
Pemirsa jangan ke mana-mana, perbincangan menarik ini masih akan kembali dalam Indonesia Forward sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama Indonesia Forward.
Kita lanjutkan perbincangan bersama Bapak Lilik Kurniawan, Sekretaris Utama BNPB, dan Ibu Dini Widiastuti, Direktur Eksekutif Plan Indonesia.
ibu dini ke depan apa yang akan dilakukan anda
Komitmen dari Plan Indonesia terhadap kepemimpinan perempuan ini dalam hal penanggulangan bencana?
Ya, Mbak Lucia sebagai organisasi yang mempromosikan hak anak dan kesetaraan gender. Ya.
Kepemimpinan perempuan itu menjadi kunci dalam semua program kami.
Termasuk juga program kesiapsiagaan bencana dan respon bencana juga.
Dan itu kami mulai dari dalam organisasi sendiri.
Mana emergency response team kita itu ada gender balance juga.
Jadi bukan hanya laki-laki ini Pak Lili.
Kita baru saja selesai training juga yang perempuan-perempuannya.
Dari berbagai unit ketika ada bencana nanti mereka sudah siap diturunkan begitu ya.
Dan ini banyak peranannya.
Bukan cuma apa namanya seperti yang tadi dikatakan psikososial dan sebagainya.
Tetapi juga bahkan pendataan.
Nah, ini kan mau laki-laki atau perempuan bisa nih siap untuk melakukan.
Melakukan peran-peran pendataan seperti itu.
Dan pengorganisasian di masyarakat dan sebagainya.
Lalu kemudian pastinya juga tetap bekerja sama dengan mitra-mitra lokal.
Dengan pemerintah daerah, pemerintah nasional.
Untuk makin mempromosikan kepemimpinan perempuan, partisipasi perempuan.
Dalam penanggulangan bencana.
Melewat training training, juga kampanye kampanye seperti itu ya.
Lalu kemudian program tadi.
Dengan apa namanya sekolah aman.
Itu masih akan kita teruskan.
Dan di dalamnya ada komite-komite di sekolah itu yang bukan hanya yang laki-laki.
Tapi juga perempuan.
Jadi sedari kecil, dari muda gitu.
Kita sudah berinvestasi supaya mereka lebih paham kerentanan hazard.
Ataupun kemungkinan bencana yang terjadi di wilayah mereka.
Dan apa yang harus dilakukan.
Dan mengambil peranan ya untuk.
Membantu ketika terjadi keadaan bencana.
Selain itu kita ada yang namanya Girls Leadership Academy.
Nah, akademi ini adalah program yang ditujukan untuk anak-anak remaja perempuan.
Dan perempuan muda.
Untuk kepemimpinan pada umumnya.
Tetapi juga ada program program khusus.
Yang terkait dengan lingkungan, climate change.
Ke depannya memang kami mengharapkan menghasilkan.
Bisa menghasilkan perempuan-perempuan yang menjadi pemimpin.
Di berbagai sektor termasuk juga penanggulangan bencana.
Kalau kita lihat terhadap wanita wanita di daerah lokal begitu ya.
Apa kira-kira yang paling penting ditanamkan supaya bisa menjadi pemimpin?
Begitu pada saat terjadi bencana.
Kalau pemimpin kan tidak selalu harus dia kepala dinas apa begitu ya.
Tetapi mengambil.
Aksi atau langkah kepemimpinan.
Itu kan maksudnya kan.
Nah, yang saya temui ketika ke daerah-daerah itu.
Kadang kurang ada rasa percaya diri.
Menunggu apakah dari kepala desa.
Atau ah kami perempuan tahu apa.
Misalnya katakanlah suka begitu kan ya.
Kita tunggu saja yang laki-laki.
Nah, ini adalah apa namanya pendapat atau norma yang kita coba dobrak begitu ya.
Bahwa perempuan juga bisa.
Dan bukan cuma bisa.
Nah, kalau kita nggak mau mengkapasitasi, memfasilitasi.
Yang rugi siapa?
Bukan cuma perempuan.
Semua masyarakat rugi.
Jadi itu memang apa ya, tidak mudah merubahnya.
Harus terus melalui diskusi gitu ya.
Dan kami juga caranya adalah.
Untuk melihat bahwa ini adalah untuk kepentingan bersama.
Dan itu biasanya ya pelan-pelan bisa sih dirubah.
Dan makin banyak kok pemimpin perempuan sekarang ya Pak ya.
Sampai di tingkat-tingkat desa juga.
Jadi ini memang bukan pekerjaan 1-2 hari begitu ya.
bukan satu dua hari
Dunia ini benar-benar sudah harus.
bukan satu dua bulan atau tahun
Dibutuhkan konsistensi begitu ya.
Nah, kalau dari program Destana dan Katana, Pak Lilik ini.
Bagaimana bisa dikolaborasikan dan mendorong peran perempuan dalam kegiatan tersebut?
Jadi bencana itu kan terjadi di masyarakat.
Jadi masyarakat itu memang harus berlatih.
Jadi harus mempersiapkan apa yang.
Kemungkinan-kemungkinan yang akan berdampak pada mereka.
Nah, level desa kita membangun namanya desa tangguh bencana.
Supaya desa itu bisa memfasilitasi tadi.
Masyarakatnya, pasarnya, sekolahnya, kantornya gitu ya.
Atau tempat-tempat ibadah yang ada di desa itu.
Karena di situlah tempat masyarakat beraktivitas sehari-hari.
Nah, banyak hal yang sudah dilakukan.
Misalnya bagaimana kemudian melakukan edukasi.
Tentu edukasi di sekolah dengan edukasi di tempat ibadah itu nggak sama.
Kemudian juga dengan di rumah-rumah juga nggak akan sama.
Tetapi nanti ujung dari itu semua adalah bagaimana kita harus berlatih.
Dan simulasi itu tidak perlu harus.
itu harus disuruh suruh oleh pemerintah
Oleh BNPB misalnya atau BPBD yang ada di daerah.
Tetapi mereka bisa melakukan sendiri.
Nah, kami kemudian menginisiasi Hari Kesiapsiagaan Bencana setiap 26 April itu.
Pada hari itu kita latihan bersama.
Jadi masing-masing itu tidak perlu lagi diatur-atur.
Harus nanti kita nanti ke lapangan itu.
Karena masing-masing rumah itu.
Dia.
Sudah menunjukkan atau sudah merencanakan tempat evakuasinya ada di mana.
Kalau rumahnya ada di daerah yang rawan gunung api misalnya.
Berarti mereka harus menjauh dari gunung itu.
Turun ke tempat yang aman.
Dan itu sudah di.
Sudah harus direncanakan sebelum.
Jauh-jauh hari sebelum bencana terjadi.
Letusan gunung itu terjadi.
Kalau rumahnya ada di pinggir pantai.
Yang masuk dalam zona rawan tsunami.
Mereka juga harus menjauh dari pantai.
Menuju ke tempat yang tinggi.
Sehingga mereka akan aman dari bencana tsunami.
Kalau mereka tinggalnya di dekat-dekat dengan sungai.
Yang setiap hujan lebat.
Mereka sudah harus merencanakan.
Tempat evakuasinya ada di atas.
Menjauh dari sungai.
Yang menuju ke atas.
Sehingga mereka nanti akan selamat.
Nah, semua rencana ini.
Tanggal 26 April itu.
Dengan latihan bersama.
Jadi diperlukan memang latihan.
Terus menerus sebenarnya ya.
Supaya kita selalu siap begitu ya Pak.
Selalu siap dan harus selamat dari bencana.
Baik, terima kasih Pak Lilik dan juga Bu Dini.
Semoga ini bisa memberikan manfaat.
Dan pemirsa, semoga informasi tadi.
Bermanfaat bagi Anda.
Demikian Indonesia Forward episode kali ini.
Saya Lucia Sari undur diri.